Pemilik warung di Desa Bodia, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar, Sulawesi Selatan ini
Berteriak histeris saat digerebek kepolisian pada Selasa malam.
Penggerebekan ini terkait upaya meredam maraknya peredaran narkoba.
Serta penyalahgunaan obat daftar G atau obat kategori berbahaya di kalangan pelajar.
Penggerebekan sempat terhambat lantaran pemilik warung menyangkal tuduhan polisi.
Dan menolak untuk digelandang.
Meski awalnya pemilik warung tak mengaku, polisi akhirnya berhasil mengamankan barang bukti.
Polisi sebelumnya nyaris kecolongan lantaran pelaku membuang barang bukti.
Berupa puluhan butir obat daftar G berbungkus plastik di selokan.
Dalam peristiwa ini, polisi mengamankan 6 terduga.
Penjual dan pengguna obat daftar G. Modus dari pelaku ini adalah pura-pura jualan barang campuran sekaligus menjual daftar G.
Menurut polisi, pelaku menjual obat daftar G kepada kalangan pelajar.
Dengan modus menjual barang campuran sambil mengedarkan obat daftar G.
Para pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Kesehatan. Itu dulu.
Dengan ancaman hukuman.
Yahya Maulana, Takalar, Sulawesi Selatan.